Ini memang program acara paling hits. Mama nggak pernah ngelewatin program acara ini. Iya.
Ya ampun, ratingnya juga kayaknya bagus deh ini.
Kasian Bella, dia pasti sangat terpukul dengan meninggalnya Afif.
Kejadiannya begitu cepat. Kasihan Bella. Iya, Bu. Bella ditimpa banyak masalah yang belum.
Terselesaikan. Ditambah dengan kejadian ini. Insya Allah, Allah selalu memberikan.
Kekuatan sama Bella untuk menghadapi semua masalahnya. Amin. Aku juga tahu.
Itu perempuan yang kuat. Dia tangguh. Reno, kamu kalau ke sini, kalau bisa kamu bawa anak-anak.
Mungkin dengan adanya anak-anak bisa menghibur Bella. Bella itu sayang sama Alika sama Kenzo.
Iya, Ma. Semoga Alika dan Kenzo bisa menghibur Bella. Terima kasih, Reno. Mama, aku antar pulang ya.
Kenapa semuanya jadi makin keruh sih?
Gavin, Gavin, kamu kenapa sekarang jadi lembek banget kayak gini sih? Dan sekarang kamu lebih
Simpati sama Tante Sylvia. Cynthia, aku ini anak kandungnya Mama Sylvia. Kamu itu adalah seorang
Pembunuh. Udahlah Gavin, kamu ikutin aja rencana kita dari awal. Kamu jangan kayak gini. Atau
Semua rencana kita bakal berantakan. Ayolah, kamu balik lagi kayak dulu.
Akhirnya mama.
Mama tenang aja.
Akan selalu ada di sisi mama.
Semalam aku mimpi Afif.
Aku ngerasa Afif masih hidup.
Bisa.
Aku gak sekuat.
Kak Raina bayangin.
Aku benar-benar rapuh.
Kamu jangan kayak gini terus.
Apakah Raina benar-benar gak percaya?
Kalau Afif masih hidup.
Aku gak tahu harus bilang apa ke kamu.
Tapi aku juga sama sedihnya.
Afif itu orang yang baik.
Dia adik aku satu-satunya.
Di luar ada Pak Reno sama anak-anak.
Katanya beliau ingin bertemu sama Mbak Bella.
Saya permisi, Non.
Aku ke bawah dulu ya, Kak.
Dia pasti sangat terpukul dengan meninggalnya Afif.
Bella itu masih berkabung loh.
Suaminya juga baru kemarin dikuburin.
Kalau kamu mau ngedeketin Bella.
Kamu tuh bener-bener kebangetan deh.
Aku nggak yakin.
Kalau Afif itu meninggal karena kecelakaan.
Informasi yang aku dapat dari polisi.
Mobil Afif termasuk baru.
Afif adalah tipe orang yang merawat mobilnya.
Jadi nggak masuk akal.
Kalau mobilnya Afif sampai blong.
Kalian tenang aja.
Aku akan suruh orang untuk menyelidiki semua ini.
Dan instingku mengatakan.
Ini semua mengarah pada kalian.
Kamu tuh jangan ngaco deh.
Gavin itu adalah adiknya Afif yang dulu hilang.
Jadi gak mungkin Gavin yang melakukannya.
Kamu tuh ngaco banget deh, Reno.
Gavin adiknya Afif.
Mendingan sekarang kamu ngomong deh sama Reno.
Karena saat ini Reno itu yang paling berbahaya.
Daripada kamu murung terus kayak gini.
Kamu tunjukin siapa yang paling bertanggung jawab.
Atas semua kejadian ini.
Gavin, kamu tuh emang bener-bener udah gak berguna.
Belum sehari loh suami kamu itu meninggal.
Kuburannya aja belum kering.
Terus kamu udah enak-enakan seneng-seneng sama anak-anaknya Reno.
Atau belaga lupa kamu?
Tolong diingat baik-baik ya.
Afif itu bener-bener gak suka banget.
Kalau kamu itu deket-deket sama Reno.
Ih, dikasih tahu.
Nggak ngejawab malah main melengos-melengos kayak gitu aja.
Nah, ini lagi nih, ngapain sih pakai datang ke sini?
Udah sana, bagus, bagus. Pergi, pergi. Hush, hush, hush, hush.
Kamu buru-buru begitu?
Kasian Tante Bella. Kenapa sih Tante Laura selalu aja nyakitin Tante Bella?
Sampai barusan Tante Bella nangis.
Iya Tante, kasihan Tante Bella.
Ya udah, tenang aja ya.
Apa yang sudah kamu lakukan terhadap Bella?
Sylvia, ada apa dengan kamu ya?
Kok sekarang kamu jadi bela-belain dia ya?
Tapi yang pasti, tadi itu aku cuma bicara fakta sama Bill.